Udah aku bilang, kenapa kamu minta tolong sama papa aku? Gak ada gunanya.
Kamu pikir kamu bisa selamatin kita?
Gue gak mau kita semua mati di sini.
Gue gak mau mati konyol ya, Dewa.
Gue masih pengen hidup.
Clara, Clara, kamu bisa diam nggak? Kita semua nggak ada yang mau mati.
Kenapa orang misterius ini tahu semua kegiatan kita di sini?
Dewa, Clara, kalian bersikap biasa aja ya.
Jangan lihat semua aktivitas gue. Ya, biasa aja.
Aku tahu, sayang.
Kamera sini. Kamu diam ya, oke? Iya.

Aku gila, aku nggak waras. Mereka tuh semua yang nggak waras.
Kalian tuh yang sakit jiwa.
Mau dibawa ke mana?
Kalian pasti mau nuduh saya sakit jiwa ya?
Lepasin, lepasin saya. Saya masih waras.
Eh, jangan sembarangan kalian mau bawa saya, nggak mau, nggak mau.
Apakah Ibu kenal dengan ibu yang sakit jiwa ini?
Iya, saya kenal, tapi dia nggak sakit jiwa.
Citra, mereka membawa saya, mereka bilang saya sakit jiwa.
Mereka mau bawa aku nggak mau ikut mereka, nggak mau.
Udah Pak, ibu ini biar sama saya aja ya.
Oh ya sudah, kalau begitu kami permisi.
Ibu Andis, Ibu kenapa?
Kalau penampilan ibu kayak gini, semua orang pasti mikirnya ibu itu gila.
Ayo, ayo kita ke situ yuk, duduk yuk.
Aduh, Ibu Andis, Bu Andis. Duduk, duduk.
Aduh, Bu, pelan-pelan.
Ibu kenapa sih, Bu?
Nih, kebetulan tadi saya ada minum.
Minum dulu ya.
Astaga, pelan-pelan Bu, pelan-pelan minumnya nanti keselak.
Citra, saya mohon sama kamu, tolong bujuk Raja untuk menyerahkan dirinya ke polisi.
Biar saya nggak dihantui lagi sama arwahnya Diego yang gentayangan.
Karena dia merasa tidak tenang di alam kuburnya.
Kalau pembunuhnya masih berkeliaran dan belum ditangkap.
Aduh, Ibu, Ibu ini ngomong apa sih, Bu? Ya.
Orang meninggal itu gak mungkin menghantui orang yang masih hidup.
Dunianya aja udah beda.
Tapi tolong bujuk saja Raja.
Saya akan kasih semua, seluruh harta saya buat kamu.
Asalkan kamu tolongin saya bujuk raja.
Untuk mengakui kalau dia adalah pembunuhnya Diego.
Dia sudah membunuh Diego, Citra.
Raja memang divonis bersalah.
Tapi saya yakin dia tidak membunuh Diego.
Gak mungkin dong dia harus mengakui perbuatan yang gak pernah dia lakukan.
Tidak mau mengakui bukan berarti dia tidak bersalah, Citra.
Saya terus-terusan diteror sama arwahnya Diego.
Saya nggak mau jadi gila.
Saya nggak mau jadi beneran sakit jiwa.
Bu, tenang dulu ya.
Ini saya yakin bukan Raja pelakunya.
Menurut saya Diego harusnya tahu siapa yang bunuh dia.
Kamu harus percaya sama saya, Citra.
Kamu harus percaya.
Tolong saya, Citra, kamu harus percaya.
Ya udah, ibu tenang ya, ibu tenang.
Cara yang bisa nolongin kita itu cuma Om Lemos doang.
Clara, enggak. Kenapa harus papa aku, hah?
Papa, aku gak punya masalah sama ini semua.
Udah, enggak mau. Aku juga gak mau minta bantuan sama papa.
Udah, kamu diam aja, Dewa.
Aku Dewa Putri sama Raja kita lagi ada di Kopaja, Om.
Dewa, kamu sama Putri dan Raja ada dalam metronom ini.
Dan di badannya Putri itu ada bom, Om.
Om tahu kan Om gimana cara ngejinakin bom, Om?
Kalau enggak kita semua bisa mati di sini, Om, termasuk Dewa.
Cari tahu siapa orang yang bisa menjinakkan bom itu, ya.
Halo? Ada nggak di antara kalian yang bisa menyediakan bom?
Ya, ini penting. Saya butuh orang itu secepatnya. Ya.
sarah udah aku bilang kenapa kamu minta tolong sama bapaku
Nyolene gue.
Masih pengen hidup.
gue enggak mau kita semua mati di sini
Udah, sekarang Ibu mending ikut.
Saya pulang. Ayo. Ayo. Mama.
Saya kayak denger anak saya manggil.
Ya Allah, Putri kenapa ya?
Perasaan saya kok nggak enak.
Ayo buruan cepetan. Kejar bisnya.
Hah, itu bisnya. Ayo buruan kejar.
Papa, keluarin bisnya. Papa bawa minyak bom nih.
iya tunggu tunggu
Iya, tunggu, tunggu. Sayang, biar aku yang nyetir ya.
Sayang, biar dia ngelepasin bom yang ada di tubuh kamu. Cepet, sayang. Iya.
Oh, kalian semua mau ngelawan saya?
Kalian semua mau ngelawan saya?